Ayah, ini taruh di mana nih ya?
Ya Allah, Bu, banyak banget sih semua dibawa.
Ya kan buat bekal di jalan ya.
Yaudah, ayo taruh belakang sini ayo.
Ayah, Ibu, cepetan dong, katanya kita mau mudik.
Ibu aja yang pegang, takut tumpah.
Ayah, banyak banget yang mau mudik.
Masalahnya nih, Bu.
Ayah tuh cuma takut kalau di depan macet.
Tenang ya, ini lihat dari CCTV-nya GoMudik, lancar kok.
Jadi kita bisa tahu mana jalur yang macet dan lancar.
Wah, mantap.
Supaya nggak ketinggalan informasi mudik, klik aja Go Mudik News.
Lengkap banget informasinya.
Kenapa sih, Bu?
Ini nih ya, radionya loh, kresek-kresek loh ini.
Bu, di GoMudik Live Streaming.
Di sini bisa nonton siaran langsung CNN Indonesia TV.
Tapi ya, sekarang jam berapa ya?
Kita tuh belum sholat zuhur loh.
Udah telat kali ini soal sur.
Soalnya tadi ayah lewat nggak ada nemu masjid loh, Kak.
Kata siapa ya? Masih keburu kok zuhurnya.
Dan 500 meter di depan ada masjid.
Makanya download GoMudik di Play Store.
Registrasi dan login, terus kita bisa berbagi informasi mudik.
Semuanya ada di Gomudik.
Emang mantap berkelas deh emang ya.
Go Mudiknya CNN Indonesia.